Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto mengatakan tidak ada bungkus bantuan sosial atau bansos yang berwarna kuning.
Pernyataan ini menanggapi pertanyaan Ketua MK Suhartoyo yang mempertanyakan ada atau tidaknya bansos berwarna tertentu.
Airlangga awalnya menyatakan tidak akan menjawab pertanyaan terkait Partai Golkar sebab dirinya datang ke MK untuk memberikan keterangan terkait Pilpres, bukan Pileg.
Itu bungkusannya nggak ada yang berwarna kuning.